Pertama di dunia, sebuah masjid di Inggris menerima sumbangan amal.
Dalam bentuk mata uang digital atau lebih dikenal dengan istilah Bitcoin.
Jamaah Masjid Ramadan yang terletak di London Timur ini.
Mungkin tidak menyadari bagaimana sistem uang digital atau cryptocurrency bekerja.
Namun hal tersebut tidak menghalangi masjid ini untuk membuka sumbangan.
Atau biasa dikenal dengan zakat dalam mata uang digital.
Selama Ramadan ini, Masjid Ramadan menerima sumbangan zakat dalam Bitcoin atau cryptocurrency.
Menurut Imam Masjid Ramadan, tidak ada yang berbeda dari Bitcoin dengan mata uang lainnya. Bitcoin is like any other currency. It is a currency which is accepted by a group of people, so it becomes the norm in that environment. It is traded and we can accept it. We ourselves are not trading. We're not involved. We're a charity. We are a mosque. We do services for the community, and their interest is what we're concerned about. Accepting Bitcoin is just for the purpose of translating that into pound sterling.
Dengan cara ini, pihak masjid berharap dapat memperluas basis donor mereka.
Untuk menghasilkan dana yang lebih besar bagi sejumlah layanan masyarakat.
Walau tidak semua masyarakat paham tentang cryptocurrency.
Tidak membuat dukungan jamaah berkurang terkait layanan.
Baru ini. See if there's any problem. I don't.
Personally use Bitcoin. I'm
Got no investments in Bitcoin.
But if people have, why not?
Dibukanya layanan zakat lewat Bitcoin diharapkan bisa menggandakan.
Perolehan sumbangan amal Masjid Ramadan hingga dua kali lipat.